CNN Indonesia Breaking News. Bisa dijelaskan? Ya, ini tergambarkan bahwa di dalam darah dia setelah 15 hari pun masih dia. Dalam darah 15 hari pun masih, oke. Artinya Setelah kematian sianida bisa masih ditemukan dalam konteks itu. Artinya? Oke, itu setelah.
Itu kalau lihat ini data ya, Data 15 hari. Ini apakah data ini juga mengikuti parameter yang sama dengan kasus ini dalam arti itu di embalming, itu baru diotopsi setelah 3 sampai 5 hari, apakah sama?
Kan tadi saya katakan, kalaupun ada embalming, embalming itu hanya mempengaruhi.
Datanya sama tidak dengan kondisi? Saya pengen nanya perbandingannya, data ini sama tidak dengan kondisi yang Anda analisa data-datanya itu? Sama tidak?
Ya, mereka hanya menyimpan, bedanya itu. Beda ya, oke. Tapi konteksnya gini ya, Enggak maaf, harus jelas dulu. Iya.
Karena.
Bahan kimia itu harus eksak, pasti tracer. Artinya apa? Ketika kita bicara ada embalming, kita bicara pengenceran, bukan reaksi. Ya. Itu poinnya.
Oke, makasih. Oke, sudah situ.
Tadi dari data-data yang Anda perlihatkan juga, itu saya tidak melihat ada data BAP Lia Amalia, itu petugas rumah duka Dharmais.
Di situ dikatakan bahwa pada saat dia melakukan rias itu muka korban kemerahan. Berbeda dengan keterangan dari Dokter Jaya. Itu Anda dapat tidak?
BAP itu? Saya tidak dapat. Tidak dapat ya? Berarti tidak.
Tidak bisa menganalisis. Apakah tadi muka kemerahan tadi saya juga lihat di gambar situ termasuk ciri-ciri orang keracunan ya?
jangan lihat di sini
Muka kemerahan itu juga termasuk ciri-ciri orang keracunan sianida ya, cherry red yang tadi Anda katakan.
Ya, awalnya memang tidak ada.
Awalnya ya, maksudnya tadi kan ada gambar.
Dulu awalnya dia ada merah atau tidak? Karena kemerahan juga harus khas itu kan.
Oke, tapi itu salah satu ciri ya?
Salah satu ciri ya. Tapi saya nggak bisa.
Karena tidak ada dalam BAP. Terima kasih. Dilanjutkan oleh.
Saya dulu.
Terus saya lanjutkan ya, Saudara Eli ya.
Saudara ahli kan dihadirkan di sini selaku toksikologi forensik ya.
Toksikologi kimia ya lebih tepatnya ya.
Kalau forensik itu penggunaan ilmu toksikologi saja dalam justifikasi.
Kalau mau toksikologi forensik itu apa sih?
Jadi adalah keperluan aspek toksikologi untuk pengadilan.
Nah, saudara di sini hadir sebagai toksikologi kimia atau toksikologi forensik?
Silahkanlah menyebut itu di sana. Saya toksikokimia forensik dalam konteks.
Oh iya, toksikologi kimia forensik.
ada kimia yang harus jelas karena
Oh iya, saya juga harus jelas.
Makanya kan ilmu yang baru, pastinya kita juga harus tahu. Terima kasih. Supaya tadi kalau saudara bilang itu ilmu pasti, kami juga harus punya kepastian.
Bahwa saudara ini hadir sebagai apa untuk keperluan di pengadilan ini?
Tentunya seperti itu. Tujuan kami seperti itu aja.
Saya mau tanya, saudara ahli tadi juga sudah ada beberapa tulisan-tulisan jurnal.
Nah, apakah jurnal-jurnal itu sudah terindeks?
Atau sudah terpublikasi?
Oh ya, saya punya 11 jurnal internasional, first author saya ada beberapa kali.
Dan kemudian yang terakhir pun saya melakukan kerjaan saya memang aspek bahan-bahan toksikologi saya.
Bahan-bahan toksikologi.
Bahan-bahan beracun saja.
Maka saya dikenal pada orang yang sifatnya peneliti racun doang.
Ya, seperti itu ya.
Ini sharing, mungkin bisa diceritakan nanti.
Tanggung jawab seorang ahli, saudara ahli.
Mempublikasikan sebuah tulisan.
Itu terhadap tulisan itu apa tanggung jawab akademisnya?
Apakah itu memang sudah dipertanggungjawabkan kebenarannya atau secara akademis atau seperti apa?
Jadi kalau dalam dunia akademis itu.
Publikasi yang diakui adalah terskopus.
Saya adalah publikasi saya terskopus dan terindeks. Apa makna terskopus dan terindeks?
Itu ada panel ahli.
Jadi kita dituntut pertanggungjawaban ilmiah.
Tidak mengada-ngada dalam konteks ini, harus metodenya valid.
Jadi saya prinsipnya adalah penggunaan dalam hal metode harus tervalidasi. Kemudian juga reasonable ilmiahnya harus kuat.
Dan fakta data juga harus akurat.
Makanya saya berani publish di IG.
Dan itu juga dimonitor dulu.
Apa namanya, oke, mungkin itu ya.
Kami sudah mengerti ya.
Jadi tadi sudah dijelaskan, ini agak berbeda sedikit, tadi dijelaskan bahwa tadi rekan saya menjelaskan adanya gejala-gejala fisik pada saat seseorang terpapar oleh racun sianida.
Gejala fisik itu menurut ahli tadi saya catat itu bagian dari tambahan. Apakah itu tidak?
Tambahan tadi katanya.
Atau bagaimana menurut ahli?
Gejala itu sebuah.
Apa contohnya gladi resik yang dimaksud?
Gejala-gejala fisik tadi seperti yang disampaikan teman saya.
Terpapar cyanida dengan kondisi oral.
Bahwa ada efek panas.
Panas di oral, dan lain sebagainya.
Tadi juga disampaikan dari fakta-fakta yang sebelumnya bahwa kondisi.
Seperti susah mencari oksigen, susah bernafas, ada kejang-kejang dan lain sebagainya.
Seperti kondisi-kondisi seperti itu tuh selaku ahli tadi.
Kalau kita bicara dalam kasus itu ya.
Jadi begini, kalau kita bicara dalam gejala fisik itu sebagai indikator.
Poin yang paling penting adalah pembuktian di dalam tubuhnya.
Jadi kalau umpamanya seorang toksikologi kimia forensik tadi ya menurut saudara itu.
Tadi yang dikatakan circumstance of the death tadi.
Kalau menurut saya istilah kami ya.
Apakah menurut ahli juga sepakat circumstance of the case?
Kalau kita melihat sebuah kasus itu wajib atau harus diperhatikan nggak sih?
Makanya itu adalah data-data, indikator-indikator, indikasi-indikasi yang harus kita perhatikan.
Harus diperhatikan ya.
Tapi kembali lagi, jangan berhenti di situ.
Iya, enggak, nanti pertanyaan saya akan masuk lagi.
Karena kalau umpamanya seperti tanda-tanda tadi itu harus diperhatikan.
Iya, karena semua gejala.
Nah, setelah itu harus diperhatikan, kembali lagi.
Saudara tadi kan sudah ada kalimat forensik.
Apa yang harus dilakukan oleh seorang toksikologi terkait dengan ya investigasi tadi?
Nah, investigasinya seperti apa?
Sebelum masuk ke dalam organ, jalur jalur paparan.
Ya kan investigasi pertama kalau kita bicara dalam konteks keracunan.
Kita bicara keracunan sianida. Iya.
Apa namanya, gejala umum yang di antara indikasinya adalah misalnya ya dalam arti cherry red secara umum.
Itu ada atau tidak?
Terus kemudian kalau misalnya dia itu sama dengan patologi forensik.
Dia misalnya menekan dadanya di udara pernapasan.
Karena kan keluaran suatu gas itu melalui pernapasan.
Itu terhadap fisik.
Iya, di luar fisik.
Mungkin di sekitar tempatnya atau dan lain sebagainya.
Itu bagian dari tugas.
Itu dalam pengertian kalau di luar fisik artinya keberadaan di situ maksudnya. Iya.
Dalam kasus keracunan cyanida itu?
Dalam keracunan sianida sebagai suatu data yang harus kita kumpulkan juga.
Harus dikumpulkan juga.
Berarti data-data yang.
Yang tadi disampaikan gejala-gejala itu harus diperhatikan.
Nah, kemudian mengkerucut kepada hal-hal investigatif.
Apalagi pentingnya gini ya.
Enggak, maksudnya seperti itu dulu.
Terus harus dikumpulkan beberapa bagian atau mungkin material di situ.
Sebagai suatu contoh kita tadi saya katakan.
Misalnya bahan kimia itu nggak bisa itu.
Lepas pendiri, saya katakan istilah telanjang bulat.
Tidak bisa bahan kimia itu.
Enggak, artinya di dalam.
Karena kalau dia punya menggunakan packaging.
Packaging itu di samping dari zatnya itu sendiri.
Ada yang namanya fingerprint.
Ada nggak kita nih?
Apakah itu keahlian saudara juga fingerprint?
Nah, bukan maksud saya.
Yang namanya kalau kita megang kemasan.
Kan bukan keahlian saya. Saya kan memberikan.
Tapi dari ahli toksikologi saya, toksikologi kimia.
Maka dari kemasan itu akan ada kita telusuri zat yang tersisa.
Artinya bahwa faktor faktor eksternal.
Di luar sebelum tadi gejala fisik yang ada.
Terhadap korban yang terpapar.
dengan kondisi kondisi yang ada di sekitar lokasi
Ini Anda menyaksikan sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Kasus kopi bersianida menurut ahli toksikologi Dr. Budiawan.
Kulit dari orang yang terkena racun sianida pada umumnya menjadi lebih merah.
Dan pada nafasnya juga terindikasi aroma sianida.
Dr. Budiawan juga berpendapat gejala yang ditunjukkan oleh korban.
Dalam kasus ini masih bersifat umum.
Belum menjurus spesifik pada keracunan akibat sianida.
Dr. Budiawan juga mengatakan sianida hanya mudah menguap.
Jika berada dalam kondisi tertentu.
Kecil kemungkinan formalin pada tubuh jenazah.
Membuat zat sianida hancur dan lenyap dari tubuh korban.
Dan ketika ditemukan natrium dalam tubuh korban,
Belum tentu merupakan sisa dari sianida.
Ada banyak jenis natrium yang bisa masuk ke dalam tubuh.
Melalui makanan dan juga minuman yang biasa kita konsumsi setiap harinya.
Asumsi semestinya didasarkan pada analisis.
Zat-zat apa yang masuk ke tubuh korban sebelum kejadian berlangsung.
Dan itu dianalisa secara menyeluruh.
Tadi sebelumnya Dr. Budiawan juga menyampaikan.
Bahwa temuan 7.400 ppm cyanida.
Menurutnya terlalu besar konsentrasinya.
Dan itu dikatakan tidak mungkin.
Karena jika 7.400 ppm cyanida itu ditemukan.
Semestinya aroma gasnya sudah tercium ke mana-mana.
Dan lingkungan yang berada di sekitar sianida tersebut.
Harus segera dievakuasi karena membahayakan.
Dan saat ini jaksa penuntut masih mempertanyakan.
Beberapa hal, beberapa fakta yang ingin digali dari saksi ahli.
Demikian Breaking News CNN Indonesia.
Untuk kali ini dapatkan terus perkembangan terbaru.
Kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Di program CNN Indonesia.
Berikutnya, yaitu CNN Indonesia News Report.
Saya Putri Ayu Ningtyas, terima kasih. CNN Indonesia Breaking News.